Keinformasi selanjutnya, Komisi 4 Dewan Perwakilan Rakyat DPR.
Menyetujui usulan penambahan anggaran bagi empat kementerian dan lembaga dari Pagu Indikatif RAPBN 2019.
Empat kementerian yang ditambah anggarannya yakni Kementerian Perindustrian,
Kementerian Perdagangan, Badan Koordinasi Penanaman Modal BKPM.
Dan Kementerian Badan Usaha Milik Negara.
Merdeka. Yang terhormat.
Sebelumnya pemerintah mengajukan anggaran untuk Kementerian Perindustrian senilai 2,73 triliun rupiah.
Namun dalam perkembangannya usulan anggaran Kemenperin ditambah 2,57 triliun menjadi 5,3 triliun rupiah.
Kemendak mendapatkan usulan penambahan anggaran 814,15 miliar rupiah.
Sehingga pagu indikatif Kemendag akan mencapai 4,34 triliun rupiah.
Sementara untuk BKPM mendapat pagu indikatif 516,06 miliar rupiah dan tambahan anggaran 200 miliar rupiah.
Sehingga pagu indikatif BKPM menjadi 716,06 miliar rupiah.
Sedangkan usulan penambahan anggaran Kementerian BUMN mencapai 35,2 miliar rupiah.
Sehingga jumlah pagu indikatif mencapai 257,32 miliar rupiah.